Secara sederhana, ketika akan melakukan penyadapan, handphone target akan ditanamkan perangkat mata-mata atau yang biasa dikenal dengan spyware oleh penyadap.
Yang diberikan kepada sektor swasta.
Nah, di Kominfo sendiri kita punya satgas untuk disinformasi dan misinformasi.
Meresap dengan bumbu geprek.
Memasuki tahun 2005, rob yang menggenangi kawasan permukiman warga Tambak Lorok semakin tinggi.
Mulai dari kaki lima sampai pertokoan.
Campur 45.
Apalagi hanya Gerindra dan PKB yang berpisah hanya sekitar beberapa bulan setelah sebelumnya.
Ya, yang kemungkinan juga masih akan terjadi.
Untuk menghindari hal ini, proses penyaringan dilakukan setelah serbuk parutan dibiarkan cukup lama.
Jadi itu menurut saya pertaruhannya besar.
Kak, Jasmine-nya di mana? Yuk tanya orangnya aja lah.
Seperti membuat pakaian dan ornamen dari bahan bekas, presentasi, peragaan busana.
Soalnya kalau selain Sabtu Minggu ya sukanya ya gitu, agak sepi gitu.
Proses inilah yang membuat yangko berbeda dengan mochi yang dianggap sebagai asal muasal yangko.
Namun harus ada elemen kehidupan dan alam.
Dan dinding berwarna merah muda.
Pada tahap awal, kacang dimasukkan ke dalam bak penampungan untuk direndam dengan air seperti ini.
Oh, ya itu dari gue.
Karena di global sendiri dan di Indonesia punya kecenderungan memang laporan keuangan tengah tahun itu sudah berakhir di bulan lalu.
Dia kan mencoba mengenali lingkungan dan dia dalam kondisi stres.
Ya, tempat makan yang satu ini adalah sebuah gerobak dorong yang menjajakan ragam jenis makanan dan minuman.
Artinya hanya tumbuh di Kabupaten Kediri.
Terutama anak muda yang menginginkan inovasi cita rasa baru.
Itu bekerjakan secara tidak digaji sama sekali.
Bahkan bisa diminta untuk karantina.
Supaya kita tidak jadi panik untuk segera melepas ataupun kita tidak terlalu panik untuk selling pada saat mendadak dengan kondisi geopolitik ataupun kondisi panik selling seperti ini, Mbak.
Di dunia angkanya. Nah, gaya hidup disebut-sebut nih menjadi salah satu faktor penyebab penyakit jantung.
Emang udah ditawarin Sate Petrus langsung datang ke Sate Petrus aja tuh?
Hasil dari penyikatan manual.
Sukri mengaku dalam satu bulan bisa 3 sampai 4 kali membakar gamping.
Nah, kalau misalkan tujuan itu yang dicapai, yang ingin diraih, bahwa tujuan itu berupa.
Ya, The Tank ya. Iya, gak ada nembak-nembak.

Mamalia dari Ordo Pholidota ini termasuk satwa yang dilindungi.
Oktober nanti bahkan bisa sampai 11%.
Biar nggak giung banget, jadi kopinya yang nggak manis, makannya yang manis.
Yang mungkin ya terlibat dengan kolonialisasi atau generasi kolonial kita bisa katakan.
Yang akan dibebankan kepada anggaran pusat maupun anggaran dari daerah.
Apa-apa gue sama pelatih gue disuruh lari.
Jadi urban farming itu bisa dimanfaatkan di mana saja dengan metode apa saja gitu ya.
Ya, soalnya gue baca juga lu kelas 7 aja lu sempet nolak junior NBA kan? Baru fokus banget.
Sana di Honduras. Dan
Apakah itu karena faktor koalisi dengan Pak Jokowi atau justru memang manuver dari ketua umumnya Zulkifli Hasan sendiri?
Kita juga bisa dengan mudah menemukan sejumlah orang yang secara terbuka.
Ketika terjadi seperti ini.
Mungkin dapat kami informasikan bahwa saat ini kawasan Petamburan
Nah, kalau lagi jalan-jalan ke Kabupaten Kediri,
Bu, ungkapan atau masukan kepada pemerintah daerah.
Roti Canai Carmen menawarkan bermacam topping.
Justru terbalik, hari ini tuh petani sedang menikmati harga yang baik.
Jadi kayak kita bermain sama ikan gitu aja.
Nah, itu Ko Ahang kan coach tuh, head coachnya.
Sampai pada akhirnya gue pengumuman Trisakti keterima, cuman jurusannya itu beda sama yang gue mau.
Kemungkinan kalau secara teknis mengikuti kemasakan tebu harusnya mundur.
PJ juara berkat Koko juga udah berapa lama puasa gitu.
Jadi bisa Masakin. Oh, boleh banget tuh. Jadi ladang bisnis.
Tentu segala macam upaya akan kita lakukan.
Yang berada di bawah tangga dapur rumah dinas terdakwa Ferdi Sambo tersebut.
Dr. McCrory mengatakan dirinya memahami mengapa banyak mahasiswa kedokteran yang menghindari.
Airport Kertajati nanti di bulan Oktober sudah operasional penuh.
Ini kan pilihan dua-dua tidak enak, Mas.
Atau beras medium yang dilepas dengan harga 9 ribuan.
Untuk bisa mendapatkan tempat di tim Merah Putih.
Makanya kadang-kadang di situ itunya. Terus transisi.
Karena tidak ada apa namanya kontrol atau check and balances.
Dan kami sudah cek bahwa kenapa tidak demikian.
Bahkan kedai roti ini menyediakan aneka menu roti panggang vegan.
Dalam negeri sih di lokalnya Kabupaten Blitar.
Mayoritas orang-orang yang dari arah Jakarta untuk menuju ke arah ke Cirebon atau ke Jawa Tengah.
Suku bunga mereka dari bulan Mei tahun depan.
Atau sebaliknya, mahasiswa ini mengenal terduga pelaku.
Beragam kesenian daerah juga meramaikan pawai budaya ini.
Dan juga itu adalah hubungan yang sangat kompleks.
Jadi gunungnya di atas tetap berfungsi.
Selain itu ada juga karena memang seperti bidang IT, engineering, natural science itu kan berkembang sangat pesat di sana.
Seiring waktu justru merasa senang.
Gitu. Nah, jadi kalau misalnya aku sendiri sih lebih mudah beradaptasi.
Porsi soto Jakarta Bang Madun dengan sepiring nasi dihargai Rp40.000 saja loh.
Jadi mestinya yang penting yang di awal itu kita nggak klik, kita nggak install.
Ya udah katanya, ya udah nggak apa-apa kalau mau main basket.
Dan ini menyusutnya sangat amat jauh dari rata-rata 30 kg yang dijemur itu ya.
Itu ordernya kan dari dia. Ya.
Ya, yang melakukan spending adalah masyarakat.
terkait dengan sektor sektornya kita masih melihat bahwa saham saham blue chip masih menjadi prioritas
Kami itu punya kebiasaan tradisi.
Salah satu ciri utamanya dilengkapi dengan alat pengatur suhu udara atau air conditioner.
Atau rumah yang bisa mandiri pangan ya.
Virus ini ya yang juga menyebabkan varicella zoster.
Dia lebih gurih, rasanya gurih.
Kan data itu tidak hanya dilihat secara nasional, Mbak Putri.
Nah, di bawah ini sudah ada bubur.
sedikit kemudian tips yang kedua perhatikan asupan makan yang masuk ke dalam tubuh anda
Hingga bisa terwujud di awal-awalnya.
Kami mengikuti, mendampingi Bharada E ya dari rumah Magelang pengganti ya Pak ya.
Jadi kalau kayak siang-siang gini tuh aku nggak pernah nyalain lampu, Mbak.
Kita yang bisa menyebabkan kematian dan bisa menyebabkan komplikasi tadi atau angka kesakitan. Ya.
Beberapa ponsel terlihat ada perbedaan nggak sih sebelum dan setelah memberikan akses atau udah seperti ponsel biasa kita gunakan?
Ada ditambah lagi dengan susu misalnya demikian.
Terus kayak pelatihnya juga lihat, oh kayaknya lagi nggak bisa, ya udah duduk dulu kek atau gimana.
Bisa jual sekitar 200 porsian lah, kurang lebih 200 porsian.
Dan ini akan menjadi poin yang penting. Jangan kemudian bahwa misalnya di awal ya, oh begini.
I do is related to Australian culture, so it's incredible.

Kalau ini dibuka lebar-lebar.
Ini tadi gue pembukaan aja agak-agak tersendat.
Terutama antara Israel dengan Iran.
Beliau sudah tahu ya.
Nih, setuju apa nggak setuju, Vanessa ke depannya akan berkarir di basket profesional sampai umur